Inilah Art Jakarta.
Sebuah ajang pameran seni tahunan berskala internasional.
Tak kurang dari 39 galeri seni asal Indonesia.
Dan 23 galeri seni dari mancanegara.
Turut ambil bagian dalam memamerkan karya seni rupa terbaik.
Sebut saja instalasi seni karya seniman patung asal Bali, Nyoman Nuarta.
Yang berjudul Pokoloko.
Atau instalasi milik seniman Heri Dono yang berjudul Political Clowns.
Selain karya seni fisik, Art Jakarta 2022 juga menampilkan seni digital.
Seorang seniman grafiti asal Perancis, Cyril Kongo,
Bahkan secara khusus meluncurkan seni NFT perdana miliknya.
Dalam Art Jakarta 2000.
And it's my first series. It's called Safari. It's about it's a
Fun letters about animals on the metaverse, and it's like we still wild because too.
Metaverse is the like a Wild Wild West. We discover every time. We don't know, nothing is granted, and it's really interesting. Excite me to be a part of it.
Ya, selain karya seni fisik, Art Jakarta 2022 juga turut menampilkan.
Sejumlah karya seni digital.
Berkat kemajuan teknologi di bidang blockchain.
Kini semakin banyak seniman yang membuat karya seni dalam bentuk digital.
Menurut founder komunitas seniman NFT Monday Art Club, Radiska,
NFT atau non fungible token menawarkan keuntungan bagi seniman.
NFT itu sistem yang menurut gue pribadi tuh lumayan perfect buat artis ya.
Di mana setiap orang tuh bisa punya royalti dari setiap penjualan secondary ya.
Itu kan agak sulit ya.
Kayak kalau kita misalkan mau melakukan itu di ranah konvensional gitu loh.
Karena kan royalti yang ada di NFT itu kan secara otomatis akan masuk ke kreator pertamanya gitu.
Meski menguntungkan, Radiska melihat masih banyak seniman yang belum mengadopsinya.
Karena teknologi NFT dan blockchain masih kurang dipahami oleh sebagian seniman.
Lalu, bagaimana dengan sudut pandang kolektor?
Mengapa orang mau membeli sebuah aset digital dengan harga tinggi?
Membeli NFT itu mungkin bisa karena pengen ikut-ikutan, udah pasti tren itu ada.
Yang kedua bisa memang karena saya untuk investasi bisa juga.
Yang ketiga mungkin kalau generasi.
Milenial flexing, istilahnya pengen pamer.
Saat ini, mayoritas pembeli koleksi NFT merupakan kelompok usia muda.
Esti memprediksi, pada masa mendatang, seni fisik dan seni digital akan tumbuh berdampingan tanpa saling menghilangkan satu sama lain.
Sempat terhenti karena pandemi, Menteri BUMN Erick Thohir berharap perhelatan Art Jakarta 2022.
Dapat membangkitkan kembali.
Kecintaan terhadap seni dan budaya.
Karena itu saya senang luar biasa ketika Art Jakarta ini mestinya tahun ke-14.
Cuman ngasok dulu karena COVID ya.
Sekarang bergulir lagi karena Indonesia perlu hal seperti ini.
Bagaimana kita mengingatkan fondasi budaya kita.
Dan juga bagaimana kita apresiasi dengan kebudayaan kita.
Pameran seni internasional Art Jakarta.

Digelar di Jakarta Convention Center selama 3 hari.
Dari tanggal 26 hingga 28 Agustus 2020.